Untuk sementara kerusakan rumah warga mulai dari yang parah sampai ke yang ringan.

Radius berapa meter, Pak? Perkiraan, Pak? Aduh.
Untuk kerusakan mungkin radius lebih dari 30 meter ya.
Karena sampai masjid itu dari pusat ledakan sampai masjid sekitar 30 meter lebih.
Dan masjid juga mengalami kerusakan ringan.